Sepertinya hubungan Nawang dan Pak Raymond semakin dekat.
Kalau mereka bersatu, Nawang akan jadi punya power.
Dan ini bisa semakin mengancam posisiku.
Aduh, ya ampun.
Kang ini ke mana lagi sih?
Nanti ke arah sana ya, Neng ya.
Nanti ke arah sana iya.
Ke sana beneran.
Makasih banyak ya, Kang.
Kalau nggak karena Akang ini saya masih di pos.
Nggak tahu nasib teman-teman saya gimana.
Kalau gitu saya balik dulu ke pos, Neng ya.
Oke, makasih ya.
Permisi, Neng ya.
Gue mau ngapain di hutan sendirian kayak gini?
Gak dapet koneksi.
Mana gue udah lost contact sama Naomi.
Sumpah pada.
Ke mana semua sih, serem banget ini.
Ya udahlah ya, jalan aja kali ya.
Paling kalau gue buru-buru lari juga langsung nyampe.
Enggak, bukan siapa-siapa.
Cuma numpang lewat.
Aduh, cuma numpang lewat beneran deh.
Lo dengar gak apa yang terjadi sama Putri dan Pangeran?
Gue takut banget tau gak sih?
Gue sendirian di sini.
Iya, gue juga baru dengar tentang Putri sama Pangeran itu diceritain akangnya.
Kalau nggak gue juga nggak tahu, orang gue dari tadi nggak dapet koneksi.
Pulang aja.
Mana tadi kehujanan.
Serem banget di sini.
Apa aku susulin Rizky ke puncak ya?
Tapi di sana nanti ada Bu Nawang.
Dan kemungkinan besar pasti ada Pak Raymond juga di sana.
Enggak mungkin.
Tapi aku gak bisa tenang.
Rizky sekarang lagi di dalam hutan.
Aduh, gimana ya?
Kalau nanti Bu Nawang tahu.
Kematian Pak Jaka itu aku terlibat di situ.
Bu Nawang pasti ngelarang Rizky untuk bertemu dengan Putri.
Untuk dekat dengan Putri.
Rizky pasti akan tahu kalau semua harta yang aku miliki sekarang ini.
Dari papanya Putri.
Apa jadinya nanti?
Rizky pasti akan marah besar sama aku.
Dan aku yakin dia pasti ninggalin aku nanti.
Enggak, enggak.
Aku gak mau itu terjadi.
Aku gak mau itu terjadi.
Sekarang aku harus.
Mungkin dengan pindah ke London.
Itu adalah keputusan terbaik untuk aku dan Rizky.
Itu memang yang terbaik untuk kami.
Aku harus cepat-cepat ngurus keberangkatannya.
mama.
Untung aja.

Udah lebih mendingan. Kayaknya.
Gue udah gak demam lagi deh. Walaupun gue masih pusing.
Gue harus cari pangeran. Pokoknya.
aku harus cepat cepat ngurus keberangkatannya

Lapar lagi. Pangeran.
Putri.
Usus goreng.

Oh.
Putri.

Wah.
Ah.

sebelum gelap lagi
putri putri putri outfits
Sedih rasanya bayangin anak lagi di tengah hutan.
Dan kita nggak tahu dia sendiri atau sama pangeran.
Kalau dia sendiri dia pasti.
Dia pasti bingung dan kelaparan, Pak.
Ngebayangin Putri di sana.
Kita doakan yang terbaik ya.
Ini juga sudah terang.
Pencarian akan lebih bagus.
Bu Nawang tenang aja.
Serahin ke tim SAR.
Ini ada makanan.
Pak Bos sama Bu Nawang kan dari tadi belum makan.
Jangan sampai kosong loh perutnya.
Terutama Bu Nawang nih.
Pak Bos kan udah kuat.
Kita makan dulu ya.
Perutnya harus keisi.